Sebagian wisatawan ini merupakan warga sekitar yang sudah lebih dari sekali datang ke sini.
Janda yang telah menopause dianggap suci oleh masyarakat setempat.
Meskipun Majelis Kehormatan Mahkamah Konstitusi menetapkan keputusan Mahkamah Konstitusi.
Kenceng banget di awal musim kemarin emang.